Pemberlakuan pembatasan jadwal operasional truk sampah DKI Jakarta.
Yang melintas di Kota Bekasi mulai dikeluhkan para sopir truk.
Sopir truk harus merogoh kocek lebih dalam.
Biaya bahan bakar dan biaya operasional lainnya.
Lantaran jarak tempuh yang cukup jauh dan kemacetan jalur Transyogi.
Seperti inilah antrian truk sampah di tempat pembuangan sampah.
Terpadu Bantar Gebang Minggu siang.
Truk sampah DKI Jakarta yang biasanya melintas di Jalan Ahmad Yani, Kota Bekasi.
Atau melintas di Tol Bekasi Barat ini.
Mulai melintasi jalur Transyogi atau jalur Cibubur Bogor Cileungsi.
Pengalihan rute truk sampah ini memicu keresahan di kalangan sopir truk.
Pasalnya, para sopir harus merogoh kocek lebih dalam.
Untuk biaya bahan bakar dan biaya lainnya.
Dengan melintas di jalur Transyogi,
Jarak tempuh perjalanan truk sampah juga lebih lama.
Dibandingkan lewat tol Bekasi Barat atau Jati Asih.
ya rute ini sekarang lewat cibubur
Oh, sekarang begitu ya?
Nah, untuk biaya operasional gimana, Bang?
lebih besar atau lebih
Katanya. Ya lebih besar lah.
Sebelum lewat Cibubur lewat mana?
Biasanya sih lewat Barat.
Kalau biasa satu
Nah,
Ongkosnya berapa biasa di sana?
Kalau tolnya itu 9.500. 9.500.
Pernah lewat Tol Barat?
Paling malam kalau saya.
Oh, malam aja ya?
Tapi kalau siang enggak ya?
Jadi kalau pas kemarin sempat diberhenti, sempat takut juga ya?
Kalau itu pas saya lagi buang malam, Bang.
Oh, lagi buang malam.
Tapi sempat khawatir juga ya para supir ya?
Sempat juga sih.
Sejak 26 September, Pemkot Bekasi telah mengeluarkan aturan membatasi jam operasional truk sampah.
Melalui tol Bekasi Barat dan Jati Asih.
Yakni mulai pukul 9 malam hingga pukul 5 pagi.
Akhirnya, truk sampah hanya bisa melintas.
Melalui jalur Transyogi untuk menuju tempat pengolahan sampah terpadu TPST Bantar Gebang.
Dedy Beben, Bekasi.
Pembatasan jam operasional armada truk sampah DKI Jakarta.
Yang hendak membuang sampah ke TPST Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Membuat sampah di tempat pembuangan akhir sementara di sejumlah wilayah di kota Jakarta menggunung.
Petugas Dinas Kebersihan mulai kembali mengangkut sampah di tempat pembuangan akhir.
Sementara Muara Baru, Penjaringan, Jakarta Utara, Minggu siang.
Sampah-sampah ini menggunung setelah beberapa hari terakhir tidak kunjung diangkut.
Lantaran proses pengangkutan sampah ke TPST Bantar Gebang terhambat.
Dengan adanya pembatasan jam operasional.
Yakni mulai pukul 9 malam hingga pukul 5 pagi.
Selain itu, armada truk sampah DKI juga dilarang melalui jalur protokol Kota Bekasi.
Sehingga terpaksa menempuh jalur memutar yang cukup jauh.
Yakni melalui wilayah Cibubur dan Cilengsi, Kabupaten Bogor.
Meski tidak kunjung diangkut, kiriman sampah warga terus berdatangan setiap hari.
Sehingga tumpukan sampah di lokasi ini mencapai ketinggian 4 meter.
Pembatasan jam operasional ini dilakukan pihak Pemkot Bekasi.
Yang menuntut pencairan dana hibah anggaran tahun 2018 oleh pihak Pemprov DKI Jakarta.
Sehari berapa kali, Pak?
Ngantri apa untuk puasa?
Biasanya sih nggak kayak gini, biasanya lancar.
Mobilnya lagi telat dan pembuangannya di sononya juga lagi ini, lagi ada masalah, nggak tahu.
Biasanya mana nih sampah ini?
Dari penjaringan tanah pasir.
Ini udah setiap hari berapa kali ngirim sampah nih?
Ya, kadang satu, kadang dua, tergantung sih.
Yang jelas 2-1 lah.
Nah ini sampah kan menumpuk nih.
Gangguan pengiriman nggak atau tambah lama atau gimana?
Ya biasanya sih nggak kayak begini.
Ini semenjak ini aja apa Bantar Gebangnya di ini katanya lagi ada masalah.
Meski aktivitas pengangkutan sampah sudah kembali dilakukan,
Dipastikan prosesnya akan memakan waktu cukup lama.
Akibat banyaknya volume sampah yang harus diangkut.
Dan jarak tempuh ke lokasi pembuangan sampah yang lebih jauh.

aku dengar bertaikal yang bisa diterima
sebenarnya pr ligue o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
itu berharapan saya